Kita ke informasi lain, helikopter jenis Bell 206 yang lepas landas dari Nabire, Papua jatuh.
Informasi sementara menyebut seorang pilot dan 3 orang penumpangnya terluka.
Menurut informasi Kepala Biro Komunikasi dan Informasi Publik Kementerian Perhubungan Hemi Pamuraharjo,
Helikopter terjatuh di lokasi Ciriwo 99 tepian sungai.
Seorang pilot tewas di tempat, sementara tiga penumpang helikopter terluka dan saat ini dirawat di Rumah Sakit Nabire.
Yang meninggal. Baik, jadi pilot sudah dievakuasi jenazahnya ya, Pak? Sudah, semua sudah. Sekarang berada di rumah.
Baik, bisa kami dapatkan informasi Pak Helmi, apa tujuan pilot ini sampai ke Nabire?
Tujuannya ya membawa ini penumpang tersebut untuk ke Banyu Biru.
Baik, tiga orang yang saat ini dirawat kondisinya seperti apa, Pak?
Luka-luka ada yang luka ringan dua orang, satu orang cukup serius. Baik.
Baik, terima kasih Pak Helmi Pamuraharjo telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.